Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Makan udah, nge-mall udah.
Ngapain lagi ya gue?
Mbak, kasihan Mbak, saya belum makan, Mbak.
Ih, bau banget sih. Ih.
Saya nggak punya uang buat orang susah kayak kamu.
Pak, kalau emang mau ngasih ke orang yang membutuhkan.
Itu nggak ngurangin rezeki kok, pahala malah nambah.
Gak usah sok baik deh jadi orang.
Udah gak usah.
Saya bisa jalan sendiri.
Nggak apa-apa, terima kasih.
Ini
Sedikit.
Aduh.
Awas.
Kamu gak apa-apa kan?
Udah deh, udah gak apa-apa kok.
Gak apa-apa kan beneran?
Itu kok bawa botol minum?
Tadi haus di jalan jadi beli di warung.
Kebangetan tuh anak. Bukan.
Ya hausnya kan tadi di jalan.
Masa harus ke rumah Taki dulu untuk minum?
Ya beli aja di jalan.
Tadinya sih mau nyopet, cuma lapar.
Jadi mau ke warung Tante Baby dulu.
Oh iya, tadi gua itu baru dari.
Warung Mbak Baby.
Tapi udah dipakai ya.
Ini nggak apa-apa.
Udah gak apa-apa.
Ya, ntar dulu napa? Iya, Mbah.
Sabar, Bang. Pengen jadi jutawan.
Jangan banyak ngomong, belum makan.
Oh, ini tempatnya.
Jual barang antik sini.
Nggak ada apa-apanya mah itu.
Jauh sama kita punya.
Sabar ya, Mas.
Ini jual barang antik.
Oh, pernah antik.
Ini saya mau jual, Mas.
Itu barang apa?
No, pelan-pelan hati-hati.
Nah, apa bilang?
Iya, Mbak, iya, Mbak.
Silo apanya, Mbak?
Kena kaca.
berani bayar belan mbak
Berani bayar berapa?
Hah? Malah, Mbah.
Mbak mau dibayar pakai gigi katanya.
Ini barang-barang antik.
Bareng-bareng digali.
Bukan di air.
Kasih tahu no.
Iya. Ini sih kendi biasa.
Bukan barang antik.
Ini peninggalan Majapahit, Mas.
Di pasar juga banyak.
Kalau kendi yang asli itu dari tembaga.
Sudah berumur ribuan tahun.
Buang-buang waktu gue aja.
Udah Abah balik.
Udah sana.
Enak aja. Ini bukan barang antik.
anak kalau bisa diandalkan

ini kalau sudah sesuai sama instruksi mbak
Udah, ayo jalan.
Iya. Pulang.
Najwa. Jangan-jangan Mas.
mas turun sama seri
Mas harus balikin ini.

Najwa yang di sini bukan?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bagaimana belanjaan?
Udah nih, Bah, kainnya.
Kalau makanan untuk Abah mana?
Tadi Najwa gak sempet beli makanan buat Abah.
Soalnya tadi ada kejadian di pasar.
Dompet Najwa hampir aja ketukar sama orang.
Ya Najwa jadi buru-buru pulang deh.
Najwa itu ketemu sama pria.
Yang waktu itu ketemu di rumah sakit sama Najwa.
Dan waktu kecopetan, dia juga ada di sana, Bah.
Najwa, kalau ada kejadian semacam itu lagi.
Kamu cepet lapor pada polisi.
Atau teriak sama warga.
Tapi, Bah, Najwa takut.
Dia itu ngancam Najwa.
Kalau Najwa diserang gimana?
Najwa, kalau kita berniat baik.
Untuk berjuang di jalan Allah.
Insya Allah Allah akan melindungi kita.
Kain ini langsung saja serahkan pada anak-anak.
Abah mau istirahat dulu.
Oh.

ya udah aku matiin aja deh

Duit gue.

Oh, bagus ya.
Jadi suami gue tuh nyolong uang gue.
Gak tau diri banget sih lo.
Berani-beraninya lo ngambil uang gue.
Gak tau diri lo jadi laki.
Lo mau ambil duit cuma buat beli kopi.
Apalagi beli motor.
Urusan lo itu gak ada yang penting, tau gak?
Gue itu lebih butuh banyak uang.
Dan lagian uang ini gue kumpulin dari hasil nipu buat bayar DP mobil.
Gue udah gak mau lagi nurut sama lo.
Gue ini masih suami lu.
Mestinya lu yang nurut gue.
Bodoh, balikin uang gue.
Ini uang gue juga.
lo juga butuh duit
Dasar gak tau diri.
Abang berantem lagi sama istri.
Gak tahu lagi deh istri gue.
Kayaknya makin hari dia itu makin stres, tau gak?
Di kepalanya itu isinya cuma duit.